Soehartoisme versus Jokowisme, ini sih kata saya ya.
Apakah betul-betul akan terjadi atau akan menjadi pertarungan gagasan dan wacana di tahun politik kali ini?
Ataukah akan ada justru isme isme lain yang justru mendominasi dibanding Jokowisme versus Soehartoisme?
Kami akan membahasnya malam hari ini bersama Bang Badarudin Andi Picunang, Ketua DPP Partai Berkarya.
Terima kasih Bang Badar sudah datang.
Kemudian ada Mas Andi Budiman, Ketua Tim Komunikasi dari Partai Solidaritas Indonesia atau PSI.
Terima kasih Mas Andi sudah datang.
Kemudian ada Bang Philips Vermonte, Direktur Eksekutif CSIS.
Terima kasih Bang Philips sudah datang.
Saya culik dari Rusia beberapa waktu lalu baru pulang ya.
Ya, kita nggak usah bahas Rusia.
Kita bahas bagaimana PSI, eh PSI lagi. Kita bahas bagaimana berkarya.
Dengan momentum Titi Soeharto masuk kepada Berkarya.
Apakah ini semakin menegaskan sebenarnya bahwa Partai Berkarya itu akan mengusung ide-ide atau yang kita sebut, kita persingkat dengan nama Soehartoisme?
Apakah betul-betul ingin mengembalikan nuansa cita-cita?
Dan spirit Orde Baru di pemilu 2019 kali ini.
Ya, saya kira ini patut kita syukuri dan semua masyarakat pasti mengakui.
Bahwa dengan bergabungnya Pak Ibu Titiek Soeharto dan Pak Tommy selaku Ketua Umum di Partai Berkarya.
Ini momentum yang sangat baik di pemilu 2019 untuk mengajak seluruh masyarakat Indonesia pencinta Pak Harto.
Untuk menyatukan visi misi.
Untuk menyalurkan aspirasi politiknya di Partai Berkarya.
terima kasih suharto
Dan tentunya apa yang dilakukan oleh pimpinan partai saat ini di bawah kepemimpinan Pak Tommy Soeharto.
Dengan mengajak keluarga Cendana untuk bergabung di Partai Berkarya ini.
Saya kira itu hal yang wajar dan sudah betul, dan masyarakat pasti lebih percaya bahwa memang Partai Berkarya adalah satu-satunya partai saat ini.
Yang mengusung pikiran pikiran Pak Harto untuk program program pembangunan kita ke depan.
Pikiran-pikiran Pak Harto.
Oke, apakah jadi kalau gini, manfaatnya buat Partai Berkarya dengan masuk ke Titi Soeharto,
Apa kemudian faedah dan manfaatnya secara politik yang mungkin bisa dimanfaatkan atau dikapitalisasi oleh partai ini?
Ya, saya kira masyarakat tidak perlu bertanya-tanya lagi bahwa Cendana atau putra-putri Pak Harto ini bersatu akhirnya di Partai Berkarya.
Tidak seperti sebelumnya waktu Ibu Titi masih di Partai Golkar.
Kita lebih fokus untuk membicarakan, mengejawantahkan program-program, pikiran-pikiran Pak Harto sesuai dengan kebutuhan saat ini.
Sebagaimana kita sudah bahasakan sebelumnya bahwa Partai Berkarya ini.
Kita mengambil dari wacana pembangunan Pak Harto pada saat beliau berkuasa 32 tahun dengan wacana trilogi pembangunan.
Di mana keamanan terjamin, pertumbuhan ekonomi berjalan, kemudian pemerataan pembangunan di segala bidang.
Itu juga menggambarkan program-program kita.
Ke masyarakat lewat Partai Berkarya saat ini.
Jadi dengan tegas Partai Berkarya tidak malu-malu mengatakan bahwa kami mengusung Soehartoisme gitu lah ya.
Tidak malu sama sekali.
Kita mengambil sisi positif dari Pak Harto sebagai bapak pembangunan.
Bapak yang juga berjasa dalam membawa negara kita ini eksis hingga di mata dunia berwibawa.
Di sisi yang lain saya mau tanya ke PSI. Di
Di sisi yang lain beberapa waktu belakangan kalau kita lihat sosial medianya PSI begitu sepertinya agak gencar sekali.
Melihat atau
Mengkritisi atau membuka kembali luka-luka ketika pada masa pemerintahan Presiden Soeharto terkait dengan kebebasan.
Kemudian pelanggaran hak asasi manusia.
Ini memang ditujukan untuk menyerang Bang Andi Picunang dan kawan-kawan atau memang ada ide lain atau memang apa yang ingin disuarakan sebenarnya?
Begini, sebetulnya apa yang dilakukan oleh PSI ini adalah bagian dari pendidikan politik.
Dengan segala hormat terkait dengan jasa dan juga apa yang sudah dilakukan oleh Pak Harto pada masa lalu misalnya.
Kita bisa bicara atau berdebat tentang itu.
Misalnya orang menyebut bahwa Soeharto sebelum atau awal 80-an adalah seorang presiden yang baik.
Nah, tapi di sisi lain kita tahu bahwa ada banyak masalah di sana.
Kita melihat bahwa pada tahun 98 jutaan rakyat Indonesia turun ke jalan.
Pasti ada sesuatu yang mendorong jutaan orang turun ke jalan, marah dan minta agar rezim itu dihentikan.
Pasti ada sesuatu yang mendorong itu.

Ingin mengajak generasi muda.
Terutama untuk melihat kembali sejarah kelam itu.
Tekad kita adalah, itu adalah sebuah statement, pernyataan dari generasi baru bahwa kami tidak ingin masa-masa itu terulang kembali di Indonesia.
Itulah yang kami lakukan, bagian dari pendidikan politik.
Apakah itu juga kemudian ingin mengkritisi atau mungkin menjadi counter propaganda dari apa yang kemudian disebut dengan Soehartoisme yang kemudian ya belakangan ini muncul kembali dengan Partai Berkaryanya gitu, Mas Adi?
Apakah ini bentuk reaksi dari Partai Berkarya itu?
Ide Soehartoisme itu?
Konteksnya sebetulnya adalah 20 tahun reformasi.
Bahwa kemudian ada Partai Berkarya yang mungkin kena serempet itu hal lainnya.
Sekali lagi ini adalah sesuatu yang penting untuk dibicarakan menurut kami.
Kita tidak bisa mengabaikan apa yang terjadi 20 tahun silam.
Kita harus belajar dari sejarah.
Kita tidak bisa mengulangi masa-masa yang menurut kami nggak enak.
PSI sendiri melihat apa yang diusung Partai Berkarya, Bang Badarudin dan kawan-kawan dengan Soehartoismenya, kemudian mengembalikan lagi cita.
Cita dan spirit Soeharto di pemilu kali ini masih sangat relevan atau menurut Anda sudah cukup usang?
Inilah enaknya demokrasi.
Kalau zaman Orde Baru ada lawan politik membuka atau membuat sebuah partai baru, mungkin sudah ditangkap atau dilarang.
Kalau sekarang boleh, diperbolehkan ikut kontestasi dalam pemilu.
Itulah salah satu berkah dari reformasi yang diperjuangkan, yang membuat ada mahasiswa mati ditembak, ada orang mati juga karena kerusuhan dan lain sebagainya.
Jadi buat kami sebagai sebuah hak konstitusional itu adalah sesuatu yang sah dilakukan.
Tapi sekali lagi sah juga bagi orang lain untuk mengkritik bahwa masa-masa Orde Baru itu nggak enak.
Nah, kalau melihat kritik sebelum ke Bang Philip, kalau Anda melihat kritik-kritiknya PSI selama ini, kemudian memang konteksnya 20 tahun reformasi.
Tapi ini kan juga momentumnya berhimpitan dengan momentum momentum politik yang kemudian diciptakan oleh Partai Berkarya dengan kembalinya Tommy, masuknya Titi.
Ini kan agak waktunya agak mirip nih, Bang Andi.
apakah anda lihat kritik kritik seperti ini sangat relevan

Kemudian melihat atau menanggapi atau melihat konteks kekinian dengan mengungkit apa yang kemudian menjadi kejelekan-kejelekan Pak Harto.
Tapi dijawabnya usai jeda berikut ini.
Kami akan segera kembali.
Saya harus sedikit berbohong kepada Anda karena saya tadi nanya ke Bang Badarudin untuk menjawab.
Tapi saya sebelumnya ke Philips dulu deh.
Bang Philips, Anda lihatnya Soehartoisme versus Jokowisme ini kemudian akan menjadi wacana yang cukup hangat nggak di pemilu ini?
Atau mungkin Anda lihat ada perspektif lain gitu?
Menurut saya tugas Partai Berkarya berat juga.
Kalau memang yang mau diusung seperti tadi sampaikan Bang Badar, ide-ide tentang ide-ide politik Pak Harto.
Dan mungkin perlu diingat juga bahwa hari ini itu mayoritas penduduk Indonesia tahun 98 masih SD.
Jadi memori tentang apa yang mau disampaikan oleh Partai Berkarya itu, kalau boleh dibilang nyaris nggak ada di mayoritas penduduk di Indonesia gitu.
Sehingga menurut saya agak susah untuk.
Memori baik atau memori tidak baik?
Dua-duanya, memori baik maupun memori buruk itu agak susah.
Sehingga sebetulnya platform tadi tentang kesejahteraan, pemerataan, pertumbuhan itu kan.
Bukan platform yang miliknya Pak Harto.
Tapi banyak politisi lain, partai politik lain juga mengaspirasikan hal yang sama.
Bagaimana menciptakan pertumbuhan ekonomi, pemerataan dan kestabilan di Indonesia gitu.
Dan menurut saya tugasnya agak berat untuk membangkitkan bahwa itu adalah diasosiasikan dengan Pak Harto.
Mengingat mayoritas penduduk kita hari ini nggak punya memori.
Itu seperti kalau Anda di Amerika ditanya.
Dulu waktu Presiden Eisenhower tuh bagus nggak sih?
Nggak ada yang bisa jawab orang sebetulnya gitu. Ini.
Hanya kira kira membuat referensi referensi yang belum tentu bisa diubah menjadi votes menurut saya gitu.
Jadi romantisme itu tidak akan semudah yang diharapkan bisa dibangkitkan gitu oleh Partai Berkarya.
Menurut saya ya.
Walaupun bukan berarti tidak boleh dilakukan.
Karena kan setiap partai perlu semacam kunci-kunci petunjuk buat pemilih gitu.
Kalau kayak PSI tentu ya misalnya harus di bawah 40 dan lain-lain.
Itu kan mereka menciptakan kunci kunci yang memudahkan pemilih untuk mengasosiasikan dia dengan ide tertentu. Gitu.
Dan apa yang dilakukan dengan partai apa oleh Partai Berkarya ya boleh juga.
Cuma masalahnya begini.
Partai lahir itu biasanya karena ada aspirasi yang tidak bisa ditangkap oleh partai yang ada.
Jadi misalnya kalau kayak PSI mungkin merasa ada aspirasi orang muda yang relatif tidak ditangkap oleh semua partai politik gitu.
Tapi untuk Partai Berkarya, paling tidak dari penjelasan yang barusan saya dengar.
Itu adalah sepertinya yang ditekankan adalah aspirasi keluarga Pak Harto.
Jadi ada Tommy, ada dan lain-lain itu.
Sehingga itu menimbulkan kesan bahwa ini mengulang kecenderungan partai politik yang sifatnya menjadi milik keluarga.
Dan menurut saya ini sebetulnya agak kurang baik untuk demokrasi Indonesia ke depan.
Karena partai itu kan harus relatif pendiriannya terbuka, aspirasinya bisa menjangkau sebanyak mungkin orang dan seterusnya gitu.
Tetapi kita lihat aja nanti performance elektoralnya bagaimana.
Mungkin memang ada demand-nya.
Mungkin ada survei internal dari Bang Badar yang kita nggak tahu kan.
Tapi kemudian ide Soehartoisme ini kemudian menjadi bagi demokrasi kita, bagi tahun politik kita.
Ini menjadi sesuatu yang kemudian pantas dan seksi untuk bisa diperebutkan dan diperbincangkan dan diwacanakan menjadi diskursus publik baru gitu, Bang Philips?
Ini tantangannya kepada Partai Berkarya kan.
Sebetulnya jadi lantas bedanya apa dengan partai-partai yang dulu semua menginduk ke Golkar gitu?
Ada Nasdem, ada Hanura, ada Gerindra, ada Berkarya, semua yang menurut saya platformnya sebetulnya nggak ada bedanya juga antara satu sama lain.
Salah satu yang menjadi halangan Bang Badar dan kawan-kawan adalah mungkin bukan propaganda ya saya bilang.
Mungkin apa ya, wacana wacana yang dikeluarkan oleh kelompok pro demokrasi, misalnya teman teman dari PSI yang memunculkan video video yang kemudian ya sedikit banyak mendapatkan respon juga dari elit Partai Berkarya.
Kita intip dulu ya video-videonya PSI tentang bagaimana katanya sih merespon 20 tahun reformasi, tapi kemudian sangat lekat dengan keburukan-keburukan yang dilakukan oleh Presiden Soeharto.
Partai Berkarya cukup terganggu nggak sih Bang Badar dengan video-video campaign seperti ini yang kemudian juga sempat viral di media sosial gitu dan menimbulkan banyak reaksi politik itu dari partai Anda?
Ya, yang terganggu ini kader-kader kita.
Karena teman-teman PSI ini ada menyampaikan di akhir adalah ikon.
Artinya yang bertanggung jawab dengan keluarnya video PD ini adalah teman teman dari PSI ya.
Sehingga ini diterjemahkan apa maksudnya.
Karena kita sama-sama selaku peserta pemilu.
Menghadapi pemilu 2019 ini.
Pasti ada maksud dibalik penyiaran video video itu.
Walaupun bagi kami itu hal biasa.
Karena di media sosial, di YouTube sebelum PSI mengungkapkan hal-hal yang sama.
Teman teman di luar PSI juga sudah menyampaikan, menyiarkan.
Jadi kami tidak menganggap suatu hal yang serius.
Tapi kami juga mengingatkan kepada teman teman PSI.
Penjelasan apa maksud dibalik penyiaran itu.
Tapi kami menanggapi, memberikan hak kepada teman teman yang merasa tersinggung dengan video itu.
Ada jalur hukum untuk itu.
Ada aturan main untuk itu.
Apabila melanggar aturan di aturan pemilu.
Ada Bawaslu dan sebagainya.
Secara substansi Partai Berkarya cukup terganggu nggak dengan isi konten campaign seperti itu?
Yang kemudian mungkin saja akan terus digulirkan oleh lawan lawan politik.
Anda gitu Bang Badar dalam waktu ke depan?
Tentu saja untuk menghantam partai Anda.
Bagi kami itu biasa.
Dan kami sudah siap menghadapi hal hal seperti itu.
Jadi hantaman-hantaman dengan isu-isu negatif tentang Orde Baru, tentang Pak Harto.
Kami sudah siap untuk itu.
Tentunya dengan beberapa program atau wacana wacana untuk mengkanter isu isu yang dimaksud.
Oke, kalau Bang Badar kita lihat agak soft gitu reaksinya.
Kita akan tampilkan petikan wawancara Detikcom dengan Sekjen Priyo Budi Santoso.
Yang kemudian menanggapi.
Mungkin bisa ditampilkan ke layar beberapa quotes quotes wawancaranya.
Kita akan tampilkan wawancara Priyo Budi Santoso.
Ya, ini dia.
Ada di belakang kita mungkin bisa.
Saya telah melihat video-video tersebut.
Saya terperanjat dalam situasi seperti ini.
Ada sekelompok orang yang secara terbuka bangga.
Dengan simbol partainya melakukan kampanye hitam tendensius.
Menghancurkan dan merusak nama baik.
bisa dilihat di belakang kita ya
Termasuk diri pribadi ketua umum kami.
Yaitu Tommy Soeharto dengan cara-cara yang tidak baik, provokatif dan sombong.
Kita akan lihat ada slide berikutnya.
Sudah tentu ini adalah cara yang melewati batas.
Silakan saja partainya ingin mengunggul-unggulkan keluarga Pak Jokowi.
Ini yang membawa-bawa Pak Jokowi juga nih.
Tapi dengan membandingkan dengan cara yang tidak elok dan tidak beradab.
Sudah tentu akan timbul pertanyaan kita.
Hak kami untuk membela dan melawan balik.
Nampaknya akan melawan balik Partai Berkarya seperti dikatakan sekjennya.
Oke, jadi kami bertanya apakah ini yang memang direstui oleh keluarga Pak Jokowi?
Menghina keluarga presiden lain dengan cara yang sangat sombong.
Dan merusak dan mengunggulkan keluarganya.
Kalau kami diserang seperti ini, ya hak kami untuk membela diri.
Gimana Anda melihat respon Partai Berkarya?
Bahkan ini tidak hanya bicara mengenai konten yang menyerang sisi Presiden Soeharto.
Atau mungkin Ketua Umum Hutomo Mandala.
Putra, tapi juga membawa bawa apakah ini memang betul betul inisiasi dari keluarga Presiden Jokowi.
Misalnya, apakah keluarga Presiden Jokowi juga pantas dibanding bandingkan?
Gitu segala macam.
Anda melihatnya bagaimana?
Pertama, saya pikir Mas Priyo mungkin sudah lupa.
Situasinya sudah berubah.
Ini bukan masa Orde Baru lagi.
Ini adalah zaman reformasi.
Ini adalah zaman demokrasi.
Di mana orang bebas berpendapat.
Asal yang syaratnya adalah itu bukan fitnah.
Itu bukan merupakan kebohongan.
Dilakukan dengan cara yang beradab.
Jadi kalau ada kata-kata Mas Priyo bahwa kritik kami itu tidak beradab, bagian mana yang tidak beradab?
Tidak ada maki-makian.
Tidak ada kata-kata kasar di sana.
Tendensius itu bisa diperdebatkan.
Karena apa yang kami sampaikan sebetulnya itu adalah sesuatu yang sudah sangat umum.
Semua orang sudah bicara.
Berbagai lembaga terhormat melakukan penelitian dan menyatakan itu.
Jadi kenapa ketika kami mencoba mengedukasi masyarakat bahwa Orde Baru itu nggak enak.
Kenapa kami kemudian diserang dan dianggap melakukan serangan yang sifatnya personal?
Sekali lagi ini problem yang agak serius saya pikir.
Kritik saya kepada teman-teman Berkarya adalah karena politik itu dijadikan urusan personal.
Seharusnya kita berdebat pada ide.
Yang kami kritik adalah ide.
Ide tentang sebuah negara otoriter.
Itu yang menurut kami ingin kami sampaikan melalui video tadi.
Kalau bicara mengenai ada juga keluarga.
Keluarga Jokowi.
Kemudian disinggung-singgung juga oleh Mas Priyo tadi.
Bahwa ini memang apa namanya kalau mau memang mengangkat angkat keluarga Jokowi.
Jangan dong menyerang nyerang keluarga Soeharto misalnya seperti itu gitu.
Ini relevan nggak menurut Anda?
Nggak relevan menurut saya.
Karena kami bicara tentang ide.
Bukan tentang personifikasi.
Artinya politik itu bukan dipersonifikasi pada satu dua figur.
Tapi pada gagasannya.
Yang kami dukung dari Pak Jokowi adalah karena beliau selain membangun, bekerja membangun Indonesia.
Kita punya pertumbuhan ekonomi yang cukup baik.
Tapi di sisi lain kita punya kebebasan.
Partai Berkarya boleh muncul.
Boleh mengkampanyekan ide tentang Soehartoisme misalnya.
Itu kan sesuatu apa ya?
Manfaat besar bagi kita.
Saya adalah orang yang betul-betul mengalami masa Orde Baru.
Dan itu betul-betul nggak enak.
Saya misalnya begini.
Philips juga pasti tahu ya.
Dulu zaman mahasiswa.
Ada banyak buku-buku yang dilarang.
Kemudian saya punya acara talk show dulu di sebuah radio di Bandung.
Itu dibredel oleh Orde Baru.
Saya disurati oleh 5 lembaga ketika itu.
Dengan alasan ini dianggap terlalu kritis terhadap pemerintah.
dan ini tidak menyerang pribadi soeharto dan keluarga soeharto termasuk buto mawandapurta ketua pertama perkarya
Ini tentang sebuah ide tentang negara otoriter.
Itu yang kita kritik.
Kita tidak akan bisa duduk di sini kalau misalnya ide tentang Soehartoisme itu hidup.
Kita nggak bisa duduk dan berdiskusi, berdebat dengan cara seperti itu.
Itu lekat sekali nggak dengan ide ide, cita cita, prinsip prinsip Partai Berkarya?
Kalau yang disampaikan tadi kelihatannya memang yang dimaksud Soehartoisme ya adalah era Soeharto, yaitu masa Orde Baru.
Saya kira bangsa yang besar adalah bangsa yang menghargai pahlawan dan pendahulunya.
Mikul duhur mendem jero.
Jadi kita menghargai bapak bangsa ini yang telah membangun bangsa kita ini.
Dari zaman Pak Soekarno.
Kemudian Pak Harto mengisi dengan pembangunan.
Tentunya sebagai manusia, sebagai figur pemimpin pasti ada kelemahan, ada kekurangan.
Dan tentu kelebihan-kelebihannya kita rasakan.
Jadi walaupun ada pihak lain yang merasakan dari sisi negatifnya, kita dari sisi positifnya.
Itulah yang kita ingin bangun di Partai Berkarya.
Tapi Anda mengakui nggak sisi sisi negatif yang kemudian diungkapkan oleh Bang Andi seperti itu yang kemudian bisa menjadi liabilities atau kekurangan bagi campaign Partai Berkarya gitu misalnya?
Saya kira hak semua warga ya untuk menilai apakah itu negatif atau positif.
Bagi kita itu hal hal yang wajar saja.
Manusiawi suatu bangsa untuk menilai suatu rezim.
Tapi sekali lagi kami tidak ingin mempertajam di sisi negatif beliau.
Tapi kami dari sisi positifnya.
Bagaimana Pak Harto membangun bangsa ini aman tentram sampai 32 tahun.
Apa apa dari situ yang bisa kita terjemahkan.
Di kehidupan kita Bagi
Anda Soehartoisme lebih baik daripada Jokowisme yang kemudian di campaign oleh PSI?
Tentunya bagi kami keluarga besar Partai Berkarya, tentunya kami Soehartoisme.
Soehartoisme lebih baik daripada Jokowisme ya.
Apakah Jokowisme menerima seperti itu? Kita akan jawab di segmen berikutnya.
tetaplah bersama kami

Kalau tadi Bang Badar tentu saja mengatakan Soehartoisme lebih bagus dari Jokowisme.
Anda melihat Jokowisme jauh lebih baik daripada Soehartoisme.
Dan apa bahayanya jika Soehartoisme kemudian menjadi hal yang dirindukan seperti kata Bang Badar tadi oleh masyarakat Republik?
Jokowisme itu mungkin lebih merefer pada ide tentang demokrasi dan kebebasan ya.
Jadi menurut kami Jokowi itu adalah sebuah metafor tentang mimpi Indonesia.
Belum pernah ada dalam sejarah kita orang yang punya latar belakang biasa saja.
Bukan elit, bukan bangsawan, bukan jenderal, bukan siapa-siapa, bukan orang kaya.
Seorang pebisnis skala menengah furniture dari Solo menjadi seorang presiden.
Semua anak-anak Indonesia sekarang bisa punya mimpi yang sama untuk menjadi presiden.
Kalau zaman dulu, kalau ada anak kecil bermimpi jadi presiden, mungkin dia berpikir dia harus masuk tentara dulu.
Dia harus jadi elit dan lain sebagainya.
Jadi ide tentang Jokowisme yang Anda maksud.
Tadi itu sebetulnya adalah ide tentang demokrasi.
Tentang kesamaan kesempatan bagi semua orang untuk menjadi sesuatu.
Dan itu kontradiksi sekali dengan apa yang.
Dengan apa yang pada masa Orde Baru.
Pada masa Orde Baru misalnya, kalau kita mau kritik.
Ada banyak kebijakan-kebijakan yang misalnya kalau bagi kami generasi muda itu nggak akan bisa membayangkan akan bisa terulang.
Anda bayangkan dulu zaman Pak Harto itu ada masa ketika rezim itu mengurusi rambut.
Ada Badan Koordinasi Penanggulangan Rambut Gondrong pada masa Orde Baru.
Kemudian misalnya ada juga bagaimana selera musik masyarakat coba diatur.
Ada masa tahun 80-an penyanyi seperti Nia Daniati, Betharia Sonata dan sebagainya.
Tidak diperbolehkan menyanyikan lagu-lagu yang dianggap cengeng.
Saya bukan penggemar lagu Cengeng, tapi buat saya sah buat mereka untuk mengekspresikan selera.
seberapa percaya jika
seberapa percaya anda jika memiliki penyanyi yang lebih baik
Seberapa percaya Anda jika Bang Badar dan kawan-kawan di Partai Berkarya jika nanti berkuasa akan melakukan hal yang sama dengan Presiden Soeharto?
Kalau misalnya namanya adalah Soehartoisme dan itu sudah diakui.
Kemudian juga figurnya adalah keluarga dari Cendana juga ya nggak tahu.
Karena memang itu yang dikampanyekan.
Jadi menurut kami, pesan kami sebetulnya kepada masyarakat bahwa masa itu nggak enak kok.
Orang nggak bisa baca buku, kita diskusi dilarang, nggak bisa berekspresi.
Kalau dulu buku yang dilarang, mungkin sekarang Facebook mungkin nggak boleh.
Instagram nggak boleh, Line nggak boleh, dan sebagainya.
Apa masa artinya era seperti itu yang kita inginkan, diinginkan oleh anak muda.
Menurut saya kok enggak ya.
Bang Badar, apakah hal-hal itu sebelum ke Bang Philips, apakah hal-hal itu kemudian akan di highlight juga atau sudah siap dengan kontra narasinya gitu Partai Berkarya?
Untuk bahwa itu tidak akan dilakukan lagi gitu misalnya.
Saya kira kita perlu mengingat ya, ada beberapa minggu lalu ada lembaga survei yang
Survei tentang kepemimpinan bangsa kita dan menempatkan Pak Soeharto sebagai salah satu pemimpin yang masyarakat masih menyukai dibanding Itu CSIS.
Yang lain.
Dari situ saja masyarakat juga masih merindukan kepimpinan Pak Harto.
Dengan suasana Pak Harto, dengan suasana di zaman beliau memimpin, saya kira banyak juga masyarakat menginginkan semangat atau nuansa pada saat itu.
Apa yang membuat Soehartoisme lebih baik dari Jokowisme yang kemudian tadi dikampanyekan Bang Andi?
Saya kira gini, zaman Pak Harto dengan zaman sekarang sungguh jauh berbeda ya.
Dulu belum ada gadget, belum ada handphone dan segalanya.
Sehingga memang wajar saja seorang pemimpin pada saat itu mengambil sikap seperti mungkin keamanan, ada ketegasan dalam kepemimpinan.
Sehingga betul-betul negara kuat dan bisa pembangunan berjalan.
Sehingga keamanan terjamin, pembangunan berjalan, dan apa yang dirasakan masyarakat betul-betul terasa.
Jadi bila kita membandingkan zaman dulu zaman sekarang memang agak jauh perbedaan.
Cuman tadi semangatnya kita belajar dari sejarah apa yang dilakukan Pak Harto yang positif.
Kita bawa ke zaman sekarang dan orang-orang yang masih ada sampai saat ini umur 40-an masih merasakan pada saat Pak Harto berkuasa.
Saya mau naik ke Bang Felix.
Apa namanya, semangat romantisme itu masih bisa cukup dikapitalisasi nggak dengan orang orang sekarang, apa namanya, politik sekarang gitu.
Sementara banyak tesis yang mengatakan bahwa masyarakat Indonesia lebih banyak yang amnesia politik gitu misalnya.
Kalau menurut saya dia tidak bisa dibuat referensi kepada Soeharto.
Karena referensi orang muda hari ini tuh nggak sampai ke sana gitu.
Jadi mereka tidak mengenal apa yang tadi disampaikan oleh Bang Badar tentang Soehartoisme itu gitu.
Cuma menurut saya begini, halnya adalah terkait dengan tadi diskusi tentang video dan lain-lain.
Itu yang ditampilkan kan soal-soal yang memang nggak pernah diselesaikan secara konstitusional, secara terbuka dan secara politik di Indonesia gitu.
Kalau kita lihat pengalaman negara lain yang melakukan demokratisasi, rezim otoritarian pindah ke rezim demokratis.
Itu soal-soal itu diselesaikan gitu.
Dan dibuka kepada masyarakat semua sehingga orang kemudian menerima apa.
Kesalahan yang dilakukan oleh rezim otoritarian masa lalu supaya dia tidak mengulanginya.
Bahwa yang baik diambil tentu iya gitu.
Kita lihat di Afrika Selatan, rezim apartheid, Mandela membuka itu di Amerika Latin, di Argentina dan seterusnya.
Di Indonesia ini nggak pernah itu dilakukan.
Itu yang pertama.
Yang kedua menurut saya begini, Pak Harto itu tentu banyak jasanya.
Angka kemiskinan turun, ekonomi membaik di awal 70-an, 80-an dan seterusnya.
Tetapi persoalan setiap.
Rezim otokratis itu adalah ketika mereka terlalu lama berkuasa.
Dan ini yang membuat semua hal yang baik itu menguap.
Karena ketika kekuasaan terlalu lama dipertahankan, maka mereka harus melakukan kerjasama dengan pendekar berwatak jahat.
Untuk mempertahankan kekuasaannya.
Akibatnya eksesnya muncul.
Dan ini juga bagian dari yang menurut saya harus diakui aja bahwa dalam negara yang demokratis itu pernah terjadi.
Dan memang kita nggak mau mengulang.
Kalau itu dilakukan secara terbuka dan lain lain tadi soal video 65, apalagi segala macam yang disampaikan di video itu.
Kalau dibuka, diselesaikan, ada solusinya dan lain-lain.
Partai seperti Partai Berkarya ke depan itu dia tidak akan terbebani oleh soal itu.
Bisa fokus pada apa yang baik yang telah dilakukan.
Dapat konsultasi politik baru nih dari.
Kalau misalnya Pak Tommy atau Mbak Titi atau Bang Badar mau mengakui hal itu, ini akan lebih mudah ke depannya.
Untuk mengkapitalisasi kebaikan-kebaikan Soehartoisme.
Masalahnya mau atau tidak mau kan.
Mau nggak Bang Badar untuk bisa memberikan?
Langkah-langkah untuk membuktikan apa yang dituduhkan ya kepada pemerintahan Pak Harto juga sudah dilakukan.
Dan ternyata tidak terbukti ya.
Contoh misalnya uang Pak Harto ada di Swiss sekian miliar itu, setelah ada dibentuk tim untuk ke sana ternyata tidak terbukti.
Apakah itu harus dibesar besarkan?
Harus mencari hal yang tidak mungkin terbukti.
Kami dari Partai Berkarya ya mending lebih baik kita fokus membangun bangsa ini dengan cita-cita Pak Harto yang belum kesampaian.
Seperti kata sekjen Anda tadi, apakah akan melakukan perlawanan politik juga, akan melawan seperti tadi kata Mas Priyo kepada orang-orang seperti Mas Andi dan kawan-kawan ini?
Ya, saya kira itu semangat.
Semangat kepada teman-teman, utamanya anak-anak muda yang bergabung dalam Partai Berkarya.
Saya kira ada kelompok komunitas kami dari Partai Berkarya yang ikut melawan.
Teman-teman PSI ini ya silakanlah, sama-sama anak muda silakan.
Ada jalur hukumnya, ada hal yang bisa apakah ini salah atau benar, toh nanti juga akan.
Dan Anda pastikan bahwa Soehartoisme bukan seperti kata Philips tadi yang nggak laku di kalangan generasi zaman now, itu laku rupanya Soehartoisme ya, cukup dirindukan ya.
Cukup dirindukan dengan adanya berbagai survei yang sudah ada.
Oke, Mas Andi terakhir dari Anda.
Menghadapi Soehartoisme, bagaimana kemudian posisi PSI sendiri terkait dengan
Ya, ini kan kita bicara mengenai positioning politik.
Anda juga harus punya positioning politik untuk melawan positioning politik yang lain.
Karena bagi Bang Andi ini adalah yang terbaik untuk Indonesia 2019.
Era Soehartoisme itu sebetulnya adalah sebuah tren politik yang muncul di tahun 70-80-an, developmentalisme.
Dan itu era yang sudah berakhir.
Pada masa itu memang banyak negara di dunia, ada Malaysia, tetangga kita, ada Singapura dan lain sebagainya.
Mempraktikkan sejenis kebijakan yang
Mengedepankan stabilitas politik di atas kebebasan masyarakat.
Era itu sudah berakhir.
Dan terakhir, Malaysia. Rakyat Malaysia sendiri sudah bosan dengan otoritarianisme.
Praktek korupsi yang sangat masif di bawah rezim otoritarianisme.
Mereka ingin berubah.
Loh, kita ngapain? Kita justru ingin balik ke sana lagi.
Ingin balik ke masa-masa nggak enak itu.
Jadi sekali lagi buat saya era Orde Baru itu sudah selesai.
Dengan segala hormat atas apa yang sudah dilakukan oleh Pak Harto.
Kita berterima kasih, tapi.
Marilah kita mulai sesuatu yang baru.
Demokrasi itu enak kok.
Kita bebas bisa ngobrol begini, berdiskusi, berdebat.
Dan pembangunan nggak jalan.
Siapa bilang jalan tol mudik lancar.
Singkat kata, kalau Bang Badar dan Pak Tommy berkuasa, bahaya buat demokrasi kita.
Oke, kita akan lanjutkan diskusinya di lain kesempatan.
Bagi Bang Badar tentu tidak bahaya karena ini ada yang terbaik.
Bagi PSI bahaya, Philips tengah-tengah saja.
Saya ikut Kak penyiaran. Baik.
terima kasih bang philip terima kasih mas andi terima kasih bang mard
Kita akan lihat bagaimana pertentangannya apakah Jokowisme versus Soehartoisme.
Akan menjadi wacana yang menarik di perbincangan di tahun politik ini.
Atau ya memang punya pasar masing-masing yang tidak perlu dipertentangkan satu sama lain?
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.